Kebetulan semuanya sudah ngumpul.
Silahkan dimulai saja.
Kalau Bella sakit hati dan jelek-jelekin gue di sini.
Bisa makin parah hukuman gue.
Arin bener-bener serius deh sama omongannya mau berhenti sahabatan sama gue.
Kalau lu bantuin gue, jasa lo akan semakin levelnya tuh semakin naik, semakin tinggi.
Buat Michelle ini berguna dan lebih berguna lagi buat nama baik sekolah ini.
Tadi tiba-tiba ngomong kau nama baik sekolah maksudnya apa?
Gak usah gini-gini dulu.
Macam mana mau mengharumkan nama sekolah?
Baju kau aja kau tak masukin.
Biasa, Pak, anak muda.
Ya, tapi tetap.
Yang namanya sekolah itu harus tetap rapi.
Kau kancing baju kau di atas.
Sudah, Pak?
Ah, itu dong, kayak gitu kan rapi.
Tadi masalahnya apa?
Gini, Pak Togar.
Pak Togar tuh udah lihat kan video viralnya Michelle.
Lo tau kan? Eh, aku.
Aku sudah dengar itu.
Spektakuler, keren banget, mantap banget.
Ah, terus macam mana?
Ini berlanjut nih, Pak.
Jadi tiba-tiba saya itu dihubungin sama pihak GTV.
Paten kali ini.
Ini keren banget.
Ini salah satu TV favorit saya juga ini.
Pihak GTV itu.
Jadi bintang tamu di salah satu acaranya.
Dia diminta bintang tamu.
Nggak, tapi ini ada satu masalah nih, Pak.
Padahal menurut saya ini kesempatan emas banget kan Pak buat Michelle.
Dan lebih bagusnya lagi apa?
Oh, Michelle tuh anak dari SMA Garuda.
Apa enggak nama baik sekolah ini makin harum, makin kece, Pak?
Ini kesempatan harus Michelle mau.
Macam mana caranya?
Kau harus berusaha meyakinkan dia.
Supaya dia mau terlibat masuk di dalam TV itu.
Eh, kau jangan bengong.
Kau bantu juga si Rifki.
Kau rayu juga supaya dia mau masuk TV. Ini kesempatan ini.
Oh, ada yang telpon.
Iya, Pak Basuki.
Ya, Pak Basuki.
Siap, Pak, siap, siap, siap, siap.
Ya udah gitu aja dulu ya.
Saya mau ke ruangan Pak Basuki.
Usahakan si Michelle itu biar masuk GTV tadi.
Jangan sampai enggak, ya.
Saya ke ruangan dulu.

Soalnya kalau kita ngobrol terus nanti saya ditegur.
Kayaknya Pak Basuki udah nungguin Bapak.
Ya udah, saya jalan.
Dengarkan tadi Pak Togar.
Jadi udah ya.
Demi nama baik sekolah ini.
Sabar dulu, kawan.
Nah, gitu deh.
gimana sih gue gendong
Bapak ini sebenarnya sudah hubungi Pak Togar atau belum sih?
Kok dari tadi nggak datang-datang, Pak?
I have another appointment nih.
Belum juga ada setengah jam.
Rumah Pak Togar dengan sekolahan itu tidak dekat.
Ibu aja yang datangnya kecepetan.
Kalau dalam 10 menit Pak Togar tidak datang ke sekolah,
Dan sekolah tidak bisa memberikan sanksi apa pun kepada anak saya.
Ibu harus akui.
Tindakan anak ibu sudah kelewatan.
Dan menjurus ke kriminal.
Wah, ini pasti Pak Togar.
Pak Togar, silakan masuk.
Bye.
Saya.
Karena dia adalah saksi kunci.
Atas semua masalah ini.
Kebetulan ini dimulai lebih awal.
Jadi Bella bisa ngikut saja.
Biar nanti Pak Togar yang bicara sama orang tua kamu.
Selamat pagi, Pak.
Kebetulan, Pak Togar.
Selamat pagi, Bu.
Kebetulan semuanya sudah ngumpul.
Silahkan dimulai saja.
Kalau Bella sakit hati dan jelek.
Bisa makin parah hukuman gue.
Sama omongannya mau berhenti sahabatan sama gue.
Karena memang begini ya, Bu.
Terus terang aja.
Ini sudah jelas.
Betul-betul sudah terbukti.
Telah menjelek-jelekkan nama si Michelle.
Ini boleh dikatakan.
Kalau dari segi hukum,
Ini pencemaran nama baik.
Terus terang aja gue bilang ini.
Sementara mereka berdua ini.
Biar ibu tahu ya.
Ini tidak boleh dilakukan oleh siswa-siswi.
Apalagi si Arin sudah mengajak si Bella.
Untuk menghancurkan barang bukti.
Ini kan ngeri ini.
Kalian ini masih anak sekolah.
Terus terang, Pak.
Saya harus langsung fair to fair ini bicara ini.
Ini jatuhnya apa?
Berbadan hukum loh ini.
Pencemaran nama baik.
Kalau di segi hukum.
Ponakanku orang hukum.
Ini pasal berlapis, bagaimana ini?
Apalagi menghancurkan barang bukti.
Kami mohon maaf dari pihak sekolah.
Kami akan memberikan hukuman.
Gue gak mau di DO.
Kami akan menskor anak ibu.
Saya tidak terima, Pak.
Hukumannya terlalu berat.
Saya rasa hanya dengan minta maaf.
Sudah cukup kan?
Ini macam mana?
Ibu lupa ya?
Ibu mau membawa permasalahan ini.
Pada saat itu.
Si Michelle masih tersangka.
Yang belum jelas kebenarannya.
Karena mendorong si Arin.
Dan ibu sendiri pernah berucap.
Bahwasanya ibu akan mengambil sebuah tindakan.
Berarti kan ini.
Mau membawa ke jalur hukum.
Sekarang kami skor anak ibu.
Malah ibu kok keberatan.
Berarti Ibu kan mendukung.
Ketidakbenaran anak ibu dong jatuhnya.
Tapi itu masalah beda, Pak.
Silahkan duduk, Bu.
Dan jaga kesopanan.
Kok malah Ibu keberatan?
Kami hanya menghukumnya.
Revisi itu cuma satu minggu.
Apa kami dari pihak sekolah
Harus mendeo anak ibu.